Kita punya Tuhan. Tuhan Maha Besar, Lia.
Sebenarnya sih aku lagi mikirin omongannya kakek Mulia, Dri.
Kan dia bilang bentar lagi bakal terjadi perpisahan.
Takutnya yang dimaksud dengan perpisahan itu tuh perpisahan antara aku sama ibu, Dri.
Li, kamu tuh jangan mikir yang aneh-aneh lah.
Ya kan kamu tahu sendiri.
Selama ini apa yang diomongin kakek mulia tuh selalu benar.
Kalau itu tentang ibu kamu.
Ya bisa aja kakek itu ngomong itu semua ya ditujukan untuk orang lain.
Nggak buat ibu kamu.
Lia, kamu tuh jadi orang jangan khawatir lah, Li.
Kamu dengerin aku ya.
Orang yang khawatir itu adalah orang yang paling bodoh di dunia.
Karena dia itu cuma mikirin hal-hal yang belum tentu terjadi, Li.
Jadi mendingan sekarang kamu itu nggak usah khawatir.
Jadi lebih baik sekarang itu kamu tuh kerja.
Kamu cari uang untuk biaya pengobatannya ibu kamu, Li.
Itu lebih penting.
Iya, Dri, kamu bener.
Sekarang aku nggak terlalu khawatir lagi kok.
Manajer bank Eyang barusan telepon.
Dan dia mengatakan bahwa kamu mengambil semua uang tabungan kamu.
Bilang butuh uang.
Buat apa kamu perlu uang sebanyak itu?
buat apa gitu
Ibu Ranti penyakit kankernya kambuh, Eyang.
Dan dia butuh biaya untuk kemoterapi.
Terus kenapa kamu yang harus mengeluarkan biayanya?
Dan Gilang harus membantu Lia.
Gilang, mereka itu butuh uang memang.
Tetapi siapa yang bilang bahwa kamu yang harus membayar uang itu?
Itu kan bukan tanggung jawab kamu.
Si Ranti itu kena penyakit kanker.
Itu memangnya karena dia kecebur di dalam kolam renang kita.
Sekarang kamu kasih itu.
Eyang, Lia sangat membutuhkan uang ini.
Mulai sekarang, Eyang sita uang ini.
Dan semua rekening kamu di bank Eyang blokir.
Eyang dulu pernah bilang.
Dan Eyang selalu ngajarin ke Gilang.
Kalau Gilang untuk berbuat baik sama orang.
Kalau orang tuh membutuhkan.
Harus menolong orang.
Tapi kali ini kamu sudah kelewatan batas.
Dan menolong anak miskin itu sudah lebih dari kelewatan batas.
Jangan bilang Lia seperti itu, Eyang.
Jangan bantah Eyang.
Apa yang kamu lakukan untuk anak itu memang sudah kelewatan batas kok.
Gucci itu harganya kan mahal.
Gue udah perlu sama lo, gue mau ngomong sesuatu.
Loh, kenapa dibiarkan di luar saja?
Ayo ajak masuk.
Ayo, masuk-masuk deh.
Saya minum sendiri.
Enggak usah.
Kamu itu teman sekolahnya Wita.
Saya bukan teman sekolahnya Juwita.
Saya saudara tirinya dia. Saya Lia.
kamu mau menang
saya gak mau mau
Ram.
bukan aku penuh sih
Anak saya.
Kalian sudah membuat anak saya menderita.
Saya benar-benar nggak ngerti.
Sekarang kamu ke sini mau apa?
Belum cukup kalian merusak rumah tangga kita.
Panggil satpam. Usir dia.
Kek, kek.
Saya mohon, kek.
Saya cuma mau cerita sama Juwita.
Saya ada keperluan.
Kalau gitu kamu duduk.
Kakek juga mau dengar.
Gue gak punya biaya sama sekali untuk kemoterapi, Ta.
Gue ke sini mau ngambil duit peninggalannya papa lu.
Kamu jangan harap saya akan memberikan sepeser pun untuk kalian.
Sekarang kamu keluar.
Lebih baik kamu keluar.
Aduh, asin banget sih.
Kamu itu gimana sih?
Eh, kamu tuh nggak becus ya masak.
Habisin ini nasi goreng dan kamu biar tahu nih rasanya.
Ini nasinya udah jatuh.
Hei, asal kamu tahu.
Lantai rumah saya itu jauh lebih bersih daripada tempat nasi di rumah kamu.
Sekarang juga kamu makan.
Jahat banget sih tuh orang.
Emangnya gua apaan disuruh makan makanan dari lantai?
Pakai ngomong tempat masak nasi gue lebih kotor dari lantai dia lagi.
Belagu banget sih.
Biar tau rasa tuh orang.
Gue bakal bikin kopinya lebih kotor dari tempat masak nasi gue dari lantai dia.
Siapa suruh lu jahat banget.
Kagak tahu siapa gue sih.
Gue kan setara sama dia.
Anak gue kan anaknya Yos juga.
Jadi benar yang Bu Sari bilang.
Lia, jangan sedih ya.
Lia harus kuat.
Lia nggak boleh putus asa.
Gimana biayanya untuk terapi sekali?
Kita tuh gak punya duit, Bu.
Kalau kita punya Tuhan.
Tuhan Maha Besar, Lia.
Dia dapat melakukan apa saja di luar pikiran manusia.
Lia harus berdoa ya.
Karena ibu yakin dengan doa.
Segala sesuatunya dapat berjalan baik.

Karena untuk mendapatkan hasil.
Yang maksimal, terapi itu harus.

Ngumpulin biayanya. Ya sudah kalau begitu.
Tidak ada hal lain selain menunggu.
Lia nggak boleh putus asa.
Lia harus berani.
Dia harus sama seperti ibu.
Ibu akan terus berjuang untuk hidup demi kamu, Lia.
Ibu akan coba terus.
Tapi kalaupun ibu gak kuat lagi.
Ibu gak akan menyesal.